Gimana sekarang Pipit?
Ditahan polisi.
Kenapa nggak kuliah?
Nggak ada uang.
Kenapa nggak kerja?
Mau ke pasar baru lagi?
Jadi mau aku antar.
Kak Ubed gak jualan?
Aku lagi jenuh jualan cilok.
Bantuin kamu jualan kerudung.
Mau ketemu di mana?
Ya udah, aku tunggu.
Terima kasih, saya udah ngopi di rumah.
Dimarahin Kang Mus.
Nggak tahu, saya nggak ngerti timing itu apa.
Kemarin hari Minggu ke mana?
Ngajak keluarga ke kebun binatang.
Ah, Kang Mus bisa aja.
Kemarin saya cuma berdua di rumah.
Anak pergi main.
Mertua lagi ke Rancaekek.
Saya ajak istri saya ke Punclut.
Mau makan nasi merah.
Ikan asin jam.
Sama sambal dadakan.
Yang bikin sehah.
Baru aja saya berangkat.
Dia udah pulang main.
Nggak bisa masuk ke rumah.
Pulang ke rumah.
Kemarin saya cuma berdua di rumah sama Kang Emus.
Si Neng pergi main.
Emak lagi ke Rancaekek.
Kang Mus ngajakin saya pergi ke Punclut.
Makan nasi merah.
Ikan asin jambal roti.
Lalaban sama sambal dadak.
Yang bikin sehah.
Baru aja saya berangkat.
Udah pulang main.
Nggak bisa masuk ke rumah.
Mana? Jalan-jalan.
Sama suami.
pulang ke rumah
Cek Nun.
jalan jalan sama suami

Saya yang beliin suami baju.
Kok bukan Ce Edo yang dibeliin baju?
Suami saya kan pengangguran.
duit dari mana
Dari mana?
duit dari mana
duit dari mana
duit dari mana
Sekarang waktunya kerja.
Sekarang jelas nggak?
Apel siaganya udah?
Ih, kok ada apa?
Iya, kan aku belum tahu.
Baru tadi malam aku tinggalin kamu.
Pagi-pagi mas udah kangen lagi.
Emangnya nggak boleh?
Malahan aku seneng.
Tapi kalau nggak darurat.
Jangan telepon pas aku lagi.
Dinas kayak sekarang.
Nggak boleh ya?
Nanti selesai jam dinas.
Jangan marah dong.
Iya, aku tahu ini masih pagi.
Kan kemarin kamu udah minta maaf.
Terus udah aku maafin.
Tapi kemarin kamu maafinnya dalam keadaan kesel.
Kalau aku maafin lagi sekarang, masih sama aja.
Kamu masih kesel?
Masa udah lewat.
Kayaknya minimal harus 3 hari deh.
Baru keselnya hilang.
Waduh, sehari aja nggak bisa.
Kemarin itu aku batal jemput.
Terus ngantar kamu ke Cihamplas bukan kemauan aku.
Tapi karena ada sesuatu yang gak terduga.
Motor aku ngadat.
Kan kamu udah bilang kemarin.
Terus kamu gak mau ngerti?
Aku mau ngerti.
Bagus kalau begitu.
Tapi tetap marah juga.
Udah dulu, aku harus kerja.
Maaf, sepertinya sekarang sudah bukan pagi lagi.
Sebenarnya belum benar-benar siang.
Tapi baru mau menjelang siang.
Atau lebih tepatnya.
Bisa dikatakan sebagai pagi menjelang siang.
Selamat pagi menjelang siang.
Saya, melukai perasaan.

Halo, Kamu di mana? Saya di tempat kamu biasa jualan. Lagi di jalan, mau ke pasar baru. Saya.
Mau setor uang kerudung, semuanya laku. Alhamdulillah. Saya mau ambil kerudung lagi. Belum bisa sekarang.
Ini baru mau produksi. Kalau gitu saya mau pesen 10. Oke. Terus ini uangnya gimana? Nanti aja sekalian.
Ngambil kerudungnya lagi. Oke. Semua kerudung yang di Padli habis, laris. Alhamdulillah. Dia mau ngambil.
Nggak bisa, harus besok. Nggak bisa kalau besok mah. Bisanya kapan? Nanti kalau udah ada saya kabarin.
Oke. Junaidi mau ikut juga jualan kerudung. Alhamdulillah, tambah lagi tim marketing kita.
Dia mau ngambil kerudungnya besok. Saya bilang nggak bisa kalau besok mah. Dia sepertinya semangat.
Mau ikut jualan kerudung. Kalau gitu harus cepat. Ya.
Kita harus cepat. Karena waktu adalah dompet. Dan di dalamnya semoga ada uang.
Kemarin aku bikinnya cuma 10, sekarang mah mau langsung 20. Kenapa nggak langsung 30 aja?
Modalnya kurang. Aku boleh ikut ngasih modal? Boleh. Mau ngasih modal sekarang? Nanti kalau sudah ada.
Jang, makan dulu. Ya, Kang. Jangan iya-iya aja, cepet makan dulu. Ya.
Lauknya biasa, telur ceplok sama kecap. Iya Kang, biasa.
Dari mana? Dari rumah. Udah ada kabar soal kerjaan? Belum. Kamu jangan putus asa ya. Udah. Udah apa? Udah.
Putus asa. Kok gitu? Saya udah nggak berharap dapat kerjaan di kantor. Saya mau dagang aja, seperti dulu.
Waktu kita jualan baju muslim di bulan puasa sebelum Lebaran. Kamu mau jualan baju muslim? Kerudung.
Iya, saya mau gabung sama Diza. Ternyata bukan cuma Ubed aja yang suka sama Diza. Ternyata kamu juga. Ini bukan soal suka.
kenapa baru datang
kenapa baru datang

Bangunnya kesiangan. Kenapa?
Bangunnya kesiangan? Begadang. Kamu lupa apa?
Kata Pak Haji, jangan begadang.
kata bakhaji jangan begadang ke tangan ngajak uang nggak sama gan anti judi tapi pasti ada
Uang? Enggak.
Makan anti judi. Tapi pasti ada taruhannya.

Yang ngocok jongkok. Berapa kali kamu jongkok? Nggak kehitung semalaman.
Saya boleh di sini aja.
Betis saya masih sakit.
Habis jongkok semalaman.
Anak buah kamu ke mana?
Si Unang, anak buah Jamal yang ke sini, kabur.
Bawa uang iuran pedagang seminggu.
Si Taslim, keponakan Kang Murad yang lulus parkir dikeroyok orang.
Saya mau nganterin ini dulu.
Sekarang Akang ngerasa udah tua.
Padahal kan Akang dari kemarin-kemarin.
Juga udah tua.
Akang ngerasa badan Akang udah reot.
Cuma ngangkat parutan singkong sebaskom aja.
Rasanya pinggang mau patah.
Gak usah diporsir.
Akang harus cepat dapat karyawan baru.
Mau tambah karyawan kan?
Bukan mau ada yang diganti.
Ceu Edo mau diganti.
Ya udah, terusin kerjanya.
Gak usah ikut ngobrol.
Saya perlu orang yang bisa bantu nagih hutang.
Ada yang bilang, minta bantuan aja ke Kang Murad sama Kang Pipit.
Tapi saya butuhnya satu aja.
Saya aja tuh.
Tapi mungkin Kang Murad nggak perlu tahu.
Tenang, bisa diatur.
Kita udah tahu siapa di belakang semua ini.
Dia bukan cuma bisa mempengaruhi orang kita.
Menyusupkan orang dia ke kita.
Tapi juga melibatkan orang bayaran.
Ngajak saudara dari kampung buat kerja di sini.
Bebannya jadi banyak.
Harus tetap mikirin makan.
Makannya di luar jam kerja.
Harus mikirin tempat tinggalnya juga.
Yaudah kalau akang gak setuju.
Kalau Kak Pipit sudah setuju sama angkanya.
Kak Pipit udah bisa jalan sekarang.
Kalau perlu saya kasih kabar aja.
Akang mau ngelurusin pinggang dulu.
Bubun sudah normal. Dia mau ke sini.
Persoalan harus clear.
Boleh duduk?
Kabarnya Kang Bro Taslim?

Dada, rusuk, punggung sakit semua.
Waduh.
Mungkin ada tulang yang retak.
Bisa nggak usah bilang waduh?
Jangan bercanda, saya serius.
Sana. Saya mau nengok.
Boleh minta alamatnya?
Boleh minta nomor teleponnya? Biar saya telepon aja.
Permisi. Ya.
Aku aja yang bawa.
Garut, Garut, Garut.
garut garut garut garut
Cirebon, Cirebon.
Kang.
saya mau ketemu kemo dulu
Saya terpengaruh Jamal.
Kang Pipit mana?
Saudara siapa aja.
Saudara saya banyak.
Anda ada keperluan apa?
Pipit ada keperluan apa?
Sama teman saya Depi.
Itu urusan saya sama Devi.
Saya nggak ada urusan sama Anda.
Gobang sama Bubun pasti mengira saya sudah sadar.
Dengan Pak Murad.
Ya, saya sendiri.
Kami dari Polsek Sumur Bandung.
Menyampaikan bahwa rekan saudara yang bernama Firman Sapitra.
Sekarang ada di kantor kami.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Kenapa nggak kuliah?
Nggak ada uang.
Kenapa nggak kerja?
Saya bisa aja ajak kamu kerja.
Kerja yang bikin malu kalau orang lain tahu.
Kita belum kenalan.
Tugas sudah kamu selesaikan dengan baik.
Kamu boleh istirahat dulu.
Kalau kamu punya uang.
Kamu pasti sudah tahu.
Kalau sepanjang Jalan Riau.
Alias Jalan RE Martadinata.
Banyak factory outlet atau distro yang menjual barang-barang bagus.
Kalau kamu nggak punya uang.
Kamu bisa ke pasar Gedebage?
Saya ke sana sekarang.
Sempat sekolah di SMA.
Waktu sekolah di kelas 1.
Absen kamu nomor berapa?
Yang pertama siapa?
Terus yang keempat kamu.
Bagaimana kabarnya Abdul, Ahmad, dan Aisyah?
Saya nggak tahu, Pak.
Terus jangan panggil bapak.
Panggil aja Aa.
Kenapa saya sama Foni manggilnya bos, tapi dia AA?
Itu keistimewaan yang saya berikan ke dia.
Kamu jangan iri.
Karena sesungguhnya iri itu adalah penyakit hati.
Saya ulangi kembali pertanyaannya.
Ya sudah kalau begitu.
Buat apa kita ngebahas kabar Abdul, Ahmad, dan Aisyah karena saya juga tidak kenal mereka.
Poni, mana formulir pendaftaran yang harus dia isi?
Jangan lupa untuk melampirkan pas foto berwarna dengan pose bebas dan sambil tersenyum.
Kamu adalah korban.
Poni tugasnya beraksi.
Sedangkan Jesse bertugas mengawasi dan melindungi.
Apabila situasi sudah kondusif, maka Jesse akan memberikan isyarat atau kode berupa gerakan yang sudah disepakati sebelumnya.
Misalnya dengan cara menggosokkan hidung.
Setelah menangkap isyarat atau kode, maka Foni akan langsung beraksi.
Kamu sudah paham.
Sekarang saatnya PKL.
Praktek kerja lapangan.
Saya nggak berani kalau sama polisi.
Kalau saya bukan nggak berani, takut salah ngomong.
Gimana kalau kita minta bantuan Kang Mus?
Ujang mau dibuatin kopi juga?
Kang, ada telepon. Dari siapa? Dik Dik.
Apa? Pipit ditangkap polisi. Saya perlu ikut.
Hati-hati di jalan. Ya.
segera meminta rose
Thank you.
pak itu pelonel saya

ibu damn sama dia

oh itu jangan dikarenakan
meternal adu para pembebalan ini
Si ibu tadi tahu dompetnya udah kamu.
Tarik, terus dia sadar kamu copet, dia teriak, habis.
Kamu. Maaf.
hati hati di jalan
Saya mau tahu cerita lengkapnya.
Kalau sekarang saya ngurus pip.
Firman Sahpitra, itu bukan berarti saya kembali ke bisnis lama.
Saya benci sama nama panggilannya.
Kalau sekarang saya ngurus Firman Sahpitra, itu karena Firman Sahpitra sama kamu semua masih keluarga saya.
Apa, Jang?
hal ini bukan untuk men falsch pokoknya itu
Terima kasih.
Jup. Iya, sama.
Sama, John.
Halo? Halo.

Kenapa?
Gak mau dibilang cantik.
Kalau menurut kalian aku cantik,
Ya udah, diem aja.
Gak usah dibilang-bilang.
Mau difoto sekarang?
Ih, Kak Uyan mah suka dadakan.
Gak make up juga udah cantik.
Senyum kamu bikin aku gemes.
Bentar, ada telepon.
Nanti kayaknya kita nggak bisa ketemu hari ini.
Saya ada urusan penting.
Dia bikin kamu kecewa.
Mau tahu aja.
Laki-laki.
Ganteng.
Sementara laki-laki yang gak ganteng butuh usaha yang keras buat dapetin perempuan.
Dan ia akan berusaha mati matian untuk mempertahankan perempuannya.
Berusaha supaya perbuatan atau perkataannya tidak membuat kecewa.
Kamu udah pulang?
Izin maksa, ngebohong, bilang ada urusan keluarga.
Kalau bilang ada urusan keluarga, itu nggak ngebohong.
Kita memang keluarga.
Tapi bukan keluarga seperti yang dipikirkan komandan saya.
Terus sekarang kita gimana, Jang?
Masa Akang gak tahu?
Akang memang nggak tahu masalah yang sebenarnya apa.
Akang dapat kabar Kang Pipit ditangkap polisi gara-gara ngajar orang.
Persoalan yang sebenarnya apa, Akang nggak tahu.
Kami belum bisa mengetahui persoalan yang sebenarnya.
Karena kami baru mendapatkan keterangan dari pelaku atas nama Firman Sahfitra.
Dan satu orang security yang menjadi saksi pada saat kejadian.
Korbannya siapa, Pak?
Nah, itu dia.
Ketika anggota kami mendapatkan laporan dan melakukan pengejaran kepada pelaku, justru malah korbannya yang menghilang.
Ini kerjaan langka. Kerjaan aneh, tapi nyata.
Ada skenario, tapi nggak ada kamera.
Tadi Kang Mus pergi ke kantor polisi.
Kang Mus turun.
Balik lagi gimana maksud kamu?
Balik ke bisnis yang lama?
Saya nggak tahu.
Yang saya tahu kalau di antara kita ada yang kesusahan, Kang Mus nggak mungkin diem aja.
Firman Sahpitra itu keluarga saya.
Maksud saya, Firman Sahpitra itu sudah saya anggap keluarga.
Dia dulu kerja ikut saya.
Jadi dia sudah saya anggap keluarga.
Saya bantu-bantu ngurus terminal, ngurus pasar, ngurus pedagang-pedagang di jalan.
Tapi itu dulu.
Sekarang saya sudah pensiun.
Pak Muslihat bantu-bantu urus pasar.
Pedagang-pedagang di jalan juga?
Kenal Kang Bahar almarhum?
Saya dulu kerja buat Kang Bahar.
Sebelum dia pensiun terus meninggal.
Mudah-mudahan Kang Mus bisa ngeluarin Kang Pipit.
Untuk sementara Firman Syafitra bisa kita bebaskan.
Sambil kita melakukan pencarian korban.
Dan apakah nantinya korban melakukan penuntutan atau tidak.
Tapi tetap ada syaratnya.
Yang pertama, Firman Sahfitra tidak boleh melarikan diri atau keluar dari kota ini.
Yang kedua, tidak boleh melakukan perbuatannya atau mengulangi perbuatannya.
Dan yang ketiga, wajib lapor diri seminggu sekali.
Anda siap menjamin?
Saya jamin, Pak.